Dan negeri jiran Malaysia sedang mengalami pergolakan politik.
Menyusul mundurnya Perdana Menteri Mahathir Mohamad.
Belum jelas apa penyebab mundurnya Mahathir Mohamad.
Rakyat Malaysia kini tengah menunggu siapa yang akan menjadi penggantinya.
Saya akan ajak Anda melihat sekilas perjalanan politik Mahathir Mohamad.
Di sini kita sudah buat akhir perjalanan politik dari Mahathir.
Apakah hari ini akan menjadi akhir perjalanan politik dari Mahathir?
Kita belum tahu karena belum ada keputusan.
Siapa yang akan menggantikan Perdana Menteri Malaysia berikutnya.
Dan ya, seperti sudah ditulis di sini bahwa Mahathir Mohamad ini
Atau yang akrab disapa Dr. M bukan orang sembarangan.
Dalam dunia politik dan juga pemerintahan negeri jiran Malaysia.
Karena Mahathir Mohamad bahkan dinobatkan sebagai Perdana Menteri tertua di dunia.
Pada usia 92 tahun dia sudah berhasil terpilih sebagai Perdana Menteri di Malaysia.
pada pemilu dua ribu delapan belas dua ribu sembilan belas
Dr. M ini lahir di Alor Setar, Malaysia pada 10 Juli.
Dan dia mengawali karir politiknya dengan saat berusia sangat muda.
Sangat belia pada usia 21 tahun dengan bergabung di Partai UMNO.
Yang merupakan partai penguasa di negeri jiran pada saat itu.
Dan kemudian Mahathir Mohamad menjabat beberapa posisi penting.
Di pemerintahan di Malaysia bisa saya sampaikan di sini.
Mahathir sempat menjabat sebagai Menteri Pendidikan.
Kemudian Deputi Perdana Menteri Perdagangan dan Perindustrian.
Menteri Pertahanan, Menteri Dalam Negeri, dan juga Menteri Keuangan.
Karir politik Dr. M atau Mahathir Mohamad memuncak pada saat
Mahathir Mohamad terpilih sebagai Perdana Menteri Malaysia pada tahun
2003 itu selama 22 tahun lebih Mahathir Mohamad berkuasa.
Memimpin tampuk kekuasaan di Malaysia sebagai Perdana Menteri.
Terlama di Malaysia atau di negeri jiran.
Tampaknya Mahathir Mohamad kemudian saat itu lengser dan tidak mau berlama-lama.
Diam saja pada saat negeri jiran ataupun Malaysia sempat bergolak.
Akibat kasus skandal korupsi.
Kemudian pada tahun 2018 Mahathir Mohamad maju kembali pada saat pemilu.
Diusung oleh dua partai sekaligus melalui koalisi Pakatan Harapan.
Dan juga Partai Bersatu.
Kemudian Mahathir Mohamad kembali terpilih sebagai Perdana Menteri Malaysia.
Pada tanggal 10 Mei 2018 pada saat ia berusia 92 tahun.
Dan pada saat itu Mahathir Mohamad mengalahkan anak didiknya.
Petahana, yakni Perdana Menteri Najib Razak yang terkena skandal kasus korupsi.
Tidak sampai 2 tahun, hari ini 24 Februari 2000.
Dr. M atau Mahathir Mohamad menggegerkan publik negeri jiran.
Dengan menyerahkan surat pengunduran dirinya kepada Yang di-Pertuan Agung Raja Malaysia.
Dengan belum ada alasan yang jelas mengapa ia kemudian mengundurkan diri.
Padahal beberapa saat yang lalu Mahathir Mohamad masih mengisyaratkan.
Bahwa ia akan tetap menjabat sebagai Perdana Menteri Malaysia.
Sampai Malaysia selesai menjadi tuan rumah dari KTT APEC pada November 2020 silam.
Ada beberapa fakta penting tentang Mahathir Mohamad kalau Anda ingat.
Perdana Menteri Malaysia sebelumnya, sebelum Mahathir Mohamad adalah Najib Razak.
Najib Razak ini terkena ataupun tersandung skandal kasus korupsi 1
Dan saat ini ya sudah ditahan oleh pihak aparat kepolisian dari Malaysia.
Dan ada juga Anwar Ibrahim. Anwar Ibrahim ini sempat menjadi anak kesayangan dari Mahathir Mohamad.
Sempat terkena ataupun tersandung kasus pelecehan seksual.
Menjadi musuh bebuyutan dalam politik terhadap Mahathir Mohamad.
Tapi pada pemilu 2018 silam, kemudian Anwar Ibrahim bekerja sama dengan Mahathir Mohamad.
Untuk menyingkirkan Perdana Menteri Najib Razak.
Tidak ada kawan yang abadi dalam politik.
Menurut Mahathir Mohamad.
Yang kedua, Mahathir Mohamad merupakan Perdana Menteri Malaysia pertama yang diusung dua partai.
Yakni UMNO dan juga Pakatan Harapan.
Koalisi Pakatan Harapan sempat kemarin bergejolak.
Dan gejolak dari Koalisi Pakatan Harapan ini dipicu karena pemerintah ingin membentuk koalisi baru.
Koalisi pemerintahan baru itu kemungkinan tadi yang sudah dijelaskan oleh pakar dari Malaysia.
Itu kemungkinan yang membuat kemudian Mahathir Mohamad mengajukan pengunduran dirinya.
Kepada Yang di-Pertuan Agung Raja Malaysia.
Fakta ketiga, saat terpilih sebagai Perdana Menteri,
Mahathir berjanji hanya akan mengemban jabatan selama 2 tahun.
Dan tampaknya Mahathir Mohamad kemudian menepati janjinya.
Hari ini belum genap 2 tahun dari bulan Mei 2018 sampai Februari 2018.
Dia kemudian menyerahkan surat pengunduran dirinya.
Fakta yang keempat, Mahathir dianggap sebagai pengawal terakhir Asia.
Kalau Anda ingat, Perdana Menteri Singapura Lee Kuan Yew itu sama eranya dengan Mahathir Mohamad.
Keduanya baik Mahathir.
dan juga perdana menteri singapura lee kuan yee itu sama eranya dengan mahathir mohamad

Sebagai pengawal terakhir Asia ataupun ASEAN.
Mereka memiliki kesetaraan di bidang pembangunan nasional untuk Singapura dan juga untuk Malaysia.
Dan yang kelima, Mahathir berjanji akan menyerahkan tampuk kekuasaan kepada Anwar Ibrahim sebelum 2020.
Apakah itu akan terwujud?
Karena setelah tadi pada pukul 13 waktu Malaysia.
Mahathir Mohamad menyerahkan surat pengunduran diri kepada Yang di-Pertuan Agung Raja Malaysia.
Mengundang Anwar Ibrahim.
Apakah itu untuk menunjuknya sebagai Perdana Menteri baru Malaysia?
Kita belum mengetahuinya.
Apakah juga istri dari Anwar Ibrahim yakni Wan Azizah?
Yang merupakan Wakil Perdana Menteri Malaysia.
Punya kans yang sama dengan suaminya untuk bisa menduduki jabatan Perdana Menteri Malaysia.
Kita masih harus menunggu update terakhir dan juga keputusan langsung dari Yang di-Pertuan Agong Raja Malaysia.